Setelah ditetapkan menjadi tersangka.
Tiga orang yang terjaring dalam operasi tangkap tangan.
Kasus suap penanganan perkara Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Resmi ditahan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di rutan cabang milik KPK.
Mereka ditahan untuk 20 hari pertama.
Sejak penahanan pada Sabtu 10 Juni 2017.
Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya menahan.
Tiga orang tersangka kasus suap penanganan perkara.
Kejaksaan Tinggi Bengkulu di Rutan Cabang KPK.
Tersangka Kasi Intel Kejati Bengkulu.
Parlin Purba selaku penerima suap.
Sedang menjalani pemeriksaan medis.
Karena kesehatannya terganggu.
Sementara dua tersangka lainnya.
Sudah memakai rompi tahanan KPK.
Saat turun dari ruang penyidik lantai 2 gedung KPK.
Pejabat Komitmen Amin Anwari.
Ditahan di Rutan Cabang KPK Polres Jakarta Timur.
Sedangkan Murni Suhadi, Direktur Utama PT Mukomulo,
Ditahan di Rutan Cabang KPK Polres Jakarta Pusat.
Sebelumnya tiga tersangka dibekuk.
Tim Satgas KPK dalam operasi tangkap tangan.
Di kawasan wisata Panjang.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menyegel dua ruangan di Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Pasca operasi tangkap tangan.
Yang menjerat jaksa bersama dua orang lainnya.
Kepala Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Membenarkan salah satu anggotanya terjaring.
Dalam OTT KPK.
Dua ruangan yang disegel oleh KPK.
Berada di gedung pidana khusus.
Yakni ruangan asisten bidang tindak pidana khusus.
Dan ruangan Kasi 3 Intel.
Setelah penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Menangkap salah satu pejabat.
Kejaksaan Tinggi Bengkulu bersama.
Dua orang lainnya pada Jumat dini hari.
Kepala Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Senjun Manulang membenarkan bahwa
Salah satu pejabatnya.
Ditangkap oleh KPK pada Jumat dini hari.
Namun dia tidak mengetahui perkara.
Yang menjerat jaksanya.
Yang ditangkap itu.
Anggota kami dari
Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Selamat siang, Maria.
Ini kemarin KPK melakukan operasi tangkap tangan.
Terhadap pejabat Kejari Bengkulu.
Kasus apa ini sebenarnya yang tengah ditangani?
Oleh jaksa yang tertangkap KPK.
Ya, Iqbal, betul sekali bahwa memang kemarin.
Sempat terjadi operasi tangkap tangan.
Pada Jumat dini hari.
Yang dilakukan oleh KPK.
Dan ini ternyata terkait dengan.
Di Balai Wilayah.
Sumatera Selatan maksud kami.
Balai Wilayah Sungai Sumatera di
Sumatera 7, dan ini berada di
Wilayah Bengkulu dan memang.
Pembangunan ini sendiri.
Iqbal, sudah beberapa kali dilakukan.
Dugaan atau teridentifikasi.
Ada dugaan korupsi.
Di dalamnya. Di antaranya adalah
Beberapa kali pembangunan paket yang menelan.
Angka 275 miliar rupiah.
Dari anggaran tahun 2016.
Ini memang diduga ada tindak
Pidana korupsi sehingga.
Kemudian dilakukan penyuapan terhadap.
Kepala Seksi 3.
Intel Kejaksaan Tinggi.
Bengkulu, yaitu Parlin Purba.
Supaya penyuapan ini dilakukan agar.
Kasus korupsi atau dugaan korupsi.
Yang dilakukan dalam pembangunan irigasi ini.
Tidak sampai ke Kejaksaan Tinggi.
Atau penyidikannya dihentikan.
Dan ini dilakukan oleh
Murni Suhardi yang merupakan direktur.
Dari PT Mukomuko Putra Selatan Majundo.
Dan memang kemudian KPK juga sudah
Melakukan pengusutan lebih dalam lagi.
Mengenai keterlibatan pihak-pihak di luar.
Tiga orang yang kemudian tertangkap.
Tangan KPK di Bengkulu pada
Jumat dini hari kemarin.
Iqbal. Maria, KPK.
Sudah melakukan operasi tangkap tangan.
Dan juga melakukan penyegelan.
Di Bengkulu. Lalu apa saja barang bukti?
Yang sudah disita oleh pihak KPK ini?
Iqbal, seperti juga kemarin sudah disampaikan oleh
Juru bicara KPK Febri Diansyah.
Bahwa barang bukti yang ditemukan oleh KPK saat operasi tangkap tangan.
Ada senilai 10 juta rupiah dalam pecahan 100 ribu rupiah.
Namun ini memang diduga bukan pemberian pertama kali.
Yang didapatkan oleh Parlin Purba.
Melainkan ada beberapa kali pemberian atau dugaan suap.
Yang diberikan oleh pihak PT Mukomuko Putra Selatan ini.
Tetapi beberapa waktu yang lalu juga sempat ada.
Masuk uang sekitar 150 juta rupiah.
Untuk pembatasan atau penghentian.
Pengusutan kasus dugaan korupsi pembangunan irigasi.
Di Balai Wilayah Sungai Sumatera 7 Bengkulu ini. Dan ini menjadi perhatian kita bersama bahwa kemudian tertangkap kembali oknum penegak hukum Iqbal dalam kasus tindakan korupsi. Dan jika saya mendapatkan informasi pada tahun 2016 setidaknya ada 93 jaksa yang kemudian terlibat dalam berbagai masalah hukum termasuk dalam kasus korupsi, dan ini kemudian.
Menjadi perhatian bersama di mana kemudian ada indikasi yang menyatakan bahwa mereka memang melakukan hal ini termasuk dalam pemerasan, tindakan korupsi karena adanya kekurangan biaya dalam pengusutan suatu kasus atau penindakan suatu kasus. Di mana

Pengawasannya cukup kurang, seperti juga kemarin yang sudah adanya kontrak atau adanya kerjasama antara Kementerian Dalam Negeri dengan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Lebih tepatnya kemarin beberapa waktu yang lalu.
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo juga sempat mendatangi KPK.
Untuk kemudian mendalami kembali, kemudian melatih kembali inspektorat yang berada di daerah-daerah.
Untuk kemudian memberikan masukan-masukan jika ditemukan indikasi korupsi.
Karena memang saat ini posisi inspektorat atau pengawas dari pihak pemerintah daerah.
Ini berada langsung di bawah kepala daerah.
Artinya ini di bawah bupati maupun di bawah wali kota yang tentu saja.
Ini tidak, istilahnya tidak ada independensi dari mereka untuk melakukan penyidikan.
Jika mereka memiliki laporan terhadap penyelewengan yang berada di daerah-daerah.
Seperti di Jawa Timur, di Bengkulu beberapa waktu yang lalu.
Dan memang ini terbukti bahwa KPK terus melakukan pengusutan terhadap korupsi-korupsi yang berada di daerah.
Dan ya semoga saja memang ada jalan keluar bagi korupsi yang ada di daerah.
Karena memang ini merupakan korupsi yang cukup masif dan kurang terkontrol, Iqbal.
Baik, Maria Sarjana dari Gedung Anti Rasuah, terima kasih.
Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Kasi 3 Intel Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Sebagai tersangka kasus penerimaan suap.
Penetapan ini adalah hasil dari operasi tangkap tangan KPK yang dilakukan Jumat ini hari.
KPK menetapkan tiga tersangka dalam kasus hasil tangkap tangan di Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Selain penetapan Kasi Intel Kejati Bengkulu Parlin Purba sebagai tersangka,
KPK juga menetapkan dua tersangka lainnya sebagai pemberi.
Mereka adalah Aan selaku pejabat Balai Wilayah Sungai Sumatera Bengkulu dan MSU.
Yang merupakan direktur PT MPSM.
PT MPSM merupakan perusahaan pemegang beberapa proyek di wilayah Bengkulu.
Operasi tangkap tangan yang dilakukan di daerah Provinsi Bengkulu.
Ini diduga yang merupakan suap ini diberikan terhadap terkait dengan pengumpulan data-data dan bahan keterangan.
Yang proyek-proyek yang ada di Balai Wilayah Sungai Sumatera 7 Provinsi Bengkulu tahun anggaran 2000.
Kronologis penangkapan saya coba akan bacakan, yaitu KPK menggelar operasi tangkap tangan di Bengkulu ini pada Jumat, hari Jumat tanggal 9 Juni dini hari.
Ini hari sekitar jam satuan, satu malam, atas informasi dari masyarakat adanya dugaan penerimaan hadiah atau janji terkait proyek-proyek yang ada di BWS 7 Bengkulu.
Tersangka itu ditetapkan seusai gelar perkara yang berlangsung kurang dari 24 jam sejak penangkapan.
Pasal yang disangkakan adalah sebagai pihak yang diduga.
Memberi yaitu AAN dan MSU disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau pasal 5 ayat 1 huruf B atau pasal 13 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 juncto pasal 50.
Ayat 1 ke 1 KUHP. Kasus ini membuat
Jaksa Agung Muda Pengawasan Widyo Pramono datang ke gedung KPK Jumat siang.
Ia menyatakan kejaksaan menyerahkan sepenuhnya proses penyelidikan kasus ini kepada KPK.
Kejaksaan sangat menghormati apa yang dilakukan proses penindakan oleh KPK dan akan memfasilitasi segala sesuatu yang terkait dengan proses itu.
Kejaksaan pun juga saya selaku Jamwas.
Jajaran di bawah pimpinan Jaksa Agung itu sesungguhnya sudah tidak henti-hentinya untuk berupaya agar salah satu aparat penegak hukum jaksa itu tidak bermain-main di dalam penanganan penyelesaian perkara.
Dari operasi tangkap tangan di sebuah restoran di Bengkulu, KPK menyita uang tunai sebesar 10 juta rupiah yang dibungkus dengan amplop.

Untuk kepentingan pendalaman penyelidikan, KPK masih menahan 3 tersangka di gedung KPK dan menyegel beberapa ruangan di Kejaksaan Tinggi Provinsi Bengkulu dan Balai Wilayah Sungai Sumatera Bengkulu.
Pendalaman penyelidikan dilakukan karena KPK mencium indikasi praktik suap di Kejati Bengkulu sebelumnya yang diduga bernilai hingga 150 juta rupiah.